Gua cari ke mana-mana.
Gua ama Cimot mau bantuin lo jadi ketua.
Mau meluk Bang Udin.
Kenapa sih abang gak mau jadi ketua?
Padahal kan emak pengen banget jualan kue pas 17-an, Bang.
Jualan kue kan gak pas 17-an juga bisa, Tat.
Ya tapi kan emak kapan jualan di bazar, Bang?
Jualan di pasar juga bisa.
Jadi abang nyuruh emak sama Tati jualan di pasar gitu?
Kalau calonnya cuma sipur aja, berarti kita nggak perlu ngadain pemilihan ketua.
Saya mau jadi ketua panitia Agustusan.
Aku sih mau aja bantuin Mas Pur kampanye.
Jadi tim suksesnya Mas Pur.
Tapi aku butuh orang lagi buat bantuin.
Bantuin bikin pamflet.
Lihat aja kalau nggak percaya.
Bang. Ngapain lo?
Lagi.
Lagi. Bang Udin mau nggak?
Bantuin Mas Pur.
Aku.
Si Ojak ngundurin diri.
Kagak.

Bang Ojak mau maju, Mak.
Tapi Babe yang ngebatalin.
Oh, seperti itu.
Iya, seperti itu.
Neng Rika mau nggak bantuin Aa kampanye?
Neng Rika masih marah ya sama saya?
Mbak Rika, Kakak Pur, Kakak Ani.
Mbak Rika mau gak bantuin Mas Pur kampanye?

Kalau lo negor duluan ke gua.
Ke rumah Babe.
Gue jadi kagak enak.
Mestinya gua yang ke rumah lu.
Ada apaan ya?
Mai langsung aja ya, Be. Iya.
Babe kenapa sih batalin si Ojak jadi ketua?
kok pertanyaannya gitu
Kagak mau kalau sampai Pur menang jadi ketua.
Betul itu Bang Udin.
Kita harus bantuin Tisna.
Betul itu Bang Udin.
Jari lo hampir kena muka gua.
Ada apa ini, Abang?
Lo ikut gabung sama gua jadi tim kampanyenya Tisna.
Maaf abang, bukan beta yang mau gabung dengan tim sukses Bang Tisna.
Tapi beta su gabung deng tim suksesnya Bang.

Abis Bang Pur terlalu baik ya, Bang.
Dia su beli beta nasi bungkus ini.
Nih lihat nih, nasi bungkus ini.
Nasi bungkus ini.
Bahaya banget sih.
Jak, lu bilang gua yang batalin lu jadi ketua panitia.
Lagian ngapain sih pakai ngundurin diri segala?

Kan mau bikin bajar, Ojak.
Tahu lu.
Agak ada terima kasihnya.
Gua udah susah payah usahain lo jadi ketua panitia.
Lu malah ngundurin diri.
Ya maafin dah be, mak, ojak kagak sanggup jadi ketua panitia.
Kagak sanggup apaan sih?
Cuma jadi ketua doang.
Tahan dulu dong marahnya.
Bang, sampai sini aja deh.

saya gak tegang liat orang dimarah marahin
Marahin.
Pak, Bu, silakan lanjutkan marahnya.
Eh, Jak, Jak.
Ojak.
jangan lari lo
Lari lu.
Beh, ojak bukan lari.
Kalau kagak ada yang mau jadi tim sukses lu.
Lu kagak bakal jadi ketua.
pemumun aja tuh yang bantuin saya
Pomumun aja tuh yang bantuin saya.
Kalau ada orang yang pilih saya.
Pomumun kasih nasi uduk gratis.
Tapi motor lu buat gua ya.

Eh.
Gua cari ke mana.

Gua ama Cimot mau bantuin lo jadi ketua.
Allah.
Eh, ngapain lo? Mau meluk Bang Udin.

Kagak mau dia aja.
Iya.
cik ga mau

Kalau Bunga pilih Om Pur jadi ketua panitia.

Ntar acaranya pasti meriah.
Terus lomba-lomba yang hadiahnya banyak banget.
Yang banyak kerupuk ya.
Boleh. Ntar lomba makan kerupuk.
Pakai nasi, terus pakai sambal.
Terus pakai lele goreng deh.
Eh.
Itu mah pecel.
Lele dong.
Mbak, kita buat dulu pamfletnya di dalam ya. Baru deh kita fotokopi. Iya, Kakak.
Ani. Surya. Yuk.
Bang, ketemu cari Bang Ojak di mana lah ini, Abang? Pangkalan.